Sekitar 100 orang sopir angkutan umum menerima bantuan sosial.
Melalui program Jaring Pengaman Sosial Pemprov Jatim.
Di kantor Dewan Pimpinan Daerah Organisasi Angkutan Darat Jawa Timur Rabu pagi.
Melalui program bantuan sosial JPS.
Pemprov Jatim menyediakan bantuan bagi lebih dari 4.000 sopir angkutan umum.
Mulai dari sopir angkutan dalam kota,
Angkutan kota dalam provinsi, dan angkutan antar provinsi.
Bantuan berupa uang tunai sebesar Rp400.000.
Yang dibagikan sejak 24 Agustus 2020 hingga 5 September 2020 mendatang.
Ika Marini, istri seorang supir travel, diminta suaminya untuk mengambil bantuan.
Bersama putranya, Siti mengumpulkan berkas persyaratan penerimaan bantuan.
Ia bersyukur dengan bantuan tersebut ia berencana membuka usaha kecil untuk penghasilan tambahan.
Alhamdulillah membantu, bersyukur karena dikasih rezeki.
Udah dikasih peluang untuk.
Usaha kembali, bangkit dari pandemi ini, dari COVID-19 ini, biar segera hilang gitu aja.
Sementara Sabari, sopir bus antar provinsi mengaku akan menggunakan bantuan.
Sebagai biaya pendidikan anak melalui daring di rumah.
Ya untuk bantu di rumah, untuk bantu anak-anak yang di rumah, yang belajar di rumah gitu.
Bantuan sosial JPS diperuntukkan.
Bagi seluruh sopir angkutan umum di Jawa Timur yang belum menerima bantuan tunai lainnya.
Di Surabaya, bantuan diserahkan di kantor DPD Organda Jatim.
Kantor perusahaan taksi swasta di Wiyung, dan kantor DPC Organda Tanjung Perak.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.